Ini kan sekolahan aku.
Mama mau kesetrum.
Dan sekarang dibawa ke rumah sakit.
Ah, Mbak Ipa jangan bercanda.
Ah, nggak bagus nih bercandanya nih.
Beneran Jessy, beneran.
Mama kamu dirawat.
Enggak, udah bercanda.
Ikutin gua aja lu.
Kita cabut aja yuk.
Kayaknya udah mau hujan.
Ya, apaan lagi tuh?
Buruan nyalain, buruan nyalain.
Makin deket itu.
Eh, udah. Lihat tuh kelakuan siapa.
Bener-bener lu ya.
Kalau gue mati ketakutan gimana?
Parah lo, Jos.
Gak lucu tau gak mainan lo?
Info penting kok.
Eh, lu kenapa?
Lola gak bakalan datang, Ken.
Karena Lola udah meninggal.
Keterlaluan ya bercanda lo.
Kalau lo pada gak percaya.
Gue gak lagi bercanda.
Oh yaudah lo telepon aja.
Tadi gue juga udah usaha telepon Lola kok.
Dan polisi bilang ini adalah handphone.
Salah satu korban yang kecelakaan dan
Dan meninggal di tempat.
Gue gak percaya sama lo.
Lola nggak mungkin meninggal.
Lo lupa perjanjian kita di grup?
La, lu masih hidup?
Ya iyalah gue masih hidup.
Emang kata siapa gue udah meninggal?
Ya udah, gue bercanda.
Tuh kan lo, gue bilang juga apa sih.
Kenny tuh suka sama lo, suka banget malah.
Terus untuk ngebuktiinnya, lu fitnah gue udah meninggal.
Ya ampun, tegang banget sih.
Mukanya, orang gue cuma bercanda kok.
Gue gak suka ya sama orang-orang yang bermain dengan nyawa.
Bercanda lu kelewatan ya, Jas.
Gue minta maaf ya soal perasaan gue.
Ya, gue gak apa-apa deh.
Kalau dikeluarin dari
gue gak mau
maafin kayak inilah
Cinta itu ibarat batuk.
Gak bisa ditahan.
Anggap aja semua ini nggak pernah terjadi.
Ya, apaan lagi tuh?
Jangan-jangan ada bayi dibuang.
Nggak ada apa-apa.
Orang gak ada apa-apa kok.
Berarti bener tuh.
Jessy, lu gak puas-puasnya kerjain kita?
Sembarangan.

udah yan kicked
ayuh pemotongan ini
Lihat ya, Jas. Suatu saat lu kena batunya.
Intinya, kita harus buat Jesse ke posisi paling buruk dalam hidupnya.
Kayak yang dia udah lakuin ke kita.
Pada susah-susah cari ide.
Kita ikutin aja cara dia ngerjain kita. Pasti ketemu.
Bener juga lu ya. Dari tadi dong.
Kayak gini kan gue jadi ada ide nih.
Gue setuju. Gue yakin banget pasti Jesse kapok.
Tos dulu dong.
Bisa aja dong.
Ayo berantem sama gue. Baper amat sih baru digituin aja.
Kenapa ya? Gak ada yang ngelawan waktu dibully sama Jessie?
Lah emangnya lu nggak tahu lah?
Jesse itu juara karate. Mereka mana berani, digebukin ntar mereka.
Gue juga pernah denger ada kakak kelas yang ngelawan dia.
Eh, ujung-ujungnya malah kena skors bareng.
Pokoknya kita harus main cantik hari ini.
Apa yang akan terjadi sama lo hari ini.
Mbak Ipa ngapain sih di sini? Ini kan sekolahan aku.
Mama, Mama kenapa? Mama mau kesetrum.
Dan sekarang dibawa ke rumah sakit. Kesetrum.
Ah, Mbak Ipa jangan bercanda. Ah, nggak bagus nih bercandanya nih.
Beneran Jessy, beneran.
Mama kamu dirawat. Apa kamu gak kasihan sama mama kamu?
Enggak, udah bercanda.
Jess, apa kamu gak setia sama mama kamu?
Sepi ini, Le. Sepi bener ini.
Bang, mama saya dirawat di rumah sakit, Bang. Maaf deh.

Ada jemputan bener.
Mas, Mas, anterin saya bang ya ke rumah sakit Pelita.
Saya nggak bisa, Neng. Ada.
Jess, Jess. Kagak ada bakalan ada ojek yang mau bawa lo.
Secara udah gue bayar semua tukang ojeknya.
Berhenti, berhenti. Gue pinjam motor sebentar, sebentar.
Jangan, jangan, jangan. Lu mau berantem?
gue mau berantem sama wah malah pinjemin gue batas
Woi, motor gua.
Ya Allah, ya Allah.
Syukur lu, Jess.
Akhirnya lu ngerasain apa yang kita rasain.
Sampai jumpa.